Gimana nih Pak, ada persiapan dari proses nanti, persiapan dari KAI, Natal, Tahun Baru Pak?
Iya, nanti Natal Tahun Baru itu operasinya itu mulai dari tanggal 19 Desember sampai tanggal 5 Januari, 18 hari.
Oh, dari tahun lalu ya, Pak?
Dibanding tahun lalu. Kita sudah nyiapin juga tenaga-tenaga penjaga daerah rawan, kemudian daerah longsor, daerah banjir.
1.700 orang.
Lalu untuk tenaga keamanan keseluruhannya itu juga kita sudah siapkan.
Itu totalnya sampai 11.000 untuk menjaga keamanan baik di stasiun maupun di perjalanan di lintas.
Dugaannya begitu juga ada, tetapi kan kalau kereta api ini tergantung seat yang kita sediakan.
Kalau seatnya memang tersedia seperti itu, maka tidak bisa dinaikkan lagi karena sekarang sudah tidak ada lagi penumpang berdiri di kereta api kan. Ya.
Jadi ini seat driven, artinya penumpang itu tergantung tempatnya yang ada.
Nah, penambahan itu dugaan kami juga mungkin karena dari penumpang pesawat terbang yang mereka nyaman dengan kereta api, dia pindah ke kereta api.
Apakah ada kereta tambahan nanti yang disiagakan, Pak?
Ada kereta tambahan.
Yang pasti kita ada kereta baru juga yang barangkali.
Nanti sebentar lagi kita launching juga.
Pak Edi kemarin baru merilis bahwa pada 1 Desember 2019 akan meluncurkan grafik perjalanan kereta api ya Pak ya?
Boleh dijelasin itu seperti apa dan apa dampaknya buat kita para penumpang, Pak?
Ada perjalanan yang mungkin menambah rute sehingga jumlah perjalanannya lebih dari tahun sebelumnya.
Harapan saya penumpang dari sekarang nanti buka.
Kaya Ses untuk mengetahui gapai kabarunya.
Karena ada beberapa stasiun yang namanya baru.
Sehingga di situ nanti perlu dibuka.
Apakah ini artinya menghapus, mengurangi mungkin keterlambatan perjalanan baik yang di KRL maupun yang di kereta api?
Betul, harapan kami dengan KPK baru ini nanti ketepatan waktu bisa langsung dicapai.
Keterlambatan-keterlambatan yang biasa selama ini bisa terjadi bisa dikurangi ya.
Dan nanti bisa tepat waktu lah.
oke pak kita kan tau nih pak ada sebuah perjalanan yang bisa diaturkan ya pak ya pak

Transformasi yang dilakukan oleh PT.

Digitalisasi.
Ke depannya apalagi sih Pak yang disasar untuk aspek digitalisasi di KAI sendiri Pak?
Sekarang ini kan di samping mendapatkan tiket melalui KAI Akses tidak perlu lagi datang ke stasiun.
Di situ juga fasilitasnya sudah ditambahi banyak.
Termasuk misalkan pembatalan tiket.
Itu dengan menggunakan itu sudah bisa, tidak perlu lagi datang ke stasiun.
Kemudian yang selanjutnya juga.
Uh,
Kita siapkan WiFi. Ini penting. Ini hasil uji coba. Yang pertama adalah Argo Parahyangan. Ini nanti WiFi kalau hasil uji cobanya sudah pasti bagus, maka ini akan diterapkan di kereta api secara bertahap.
Jadi nanti seluruh kereta api kalau bisa ada WiFi karena millennials ini kalau jalan itu selalu biasanya menggunakan Data. Betul, data.
Pak, ini pertanyaan yang agak-agak kaitannya ke korporasi nih, Pak. Ya. Nah, kita tahu nih, Pak, bahwa bisnis kereta api, rel kereta api itu, kereta maksud saya, udah bukan milik KAI semata, Pak. Sudah ada MRT, sudah ada LRT.
pertanyaan yang terakhir bagaimana kai menanggapi penantang dari bumn ini pak untuk bisnis rel kereta ke depannya
Karena permintaan masih tinggi sekali, termasuk nanti adanya MRT itu membantu angkutan di seputar Jakarta ini sehingga semuanya masyarakat bisa punya pilihan supaya masyarakat itu tidak menggunakan mobil pribadi, motor pribadi. Akhirnya end up-nya itu adalah bahwa mereka nyaman dengan menggunakan angkutan massal.
Transportasi, betul. Berarti sinergi ya Pak ya?
Bukan lawan ya, Pak?
Bukan, bukan kompetisi.
Bukan kompetisi. Oke.
Mau tahu dong Pak update-nya dari Double
Double track ya Pak ya sebutannya.
Itu gimana sih, Pak?
Ya, kita berharap double-double track yang mengerjakan kan ini Departemen Perhubungan. Kita berharap akhir tahun ini itu mungkin bisa selesai, sehingga nanti jalur yang menggunakan KRL dengan jalur yang jarak jauh itu sudah mulai bisa terpisah.
Kalau sekarang menggunakan jalur yang sama, Ya, sehingga bottleneck atau kesibukannya itu pada saat dia masuk dan keluar di Manggarai. Numpang ya Pak ya?
Kalau ini sudah double-double track jalan, maka terurai ini semuanya, sehingga nanti angkutannya tidak saling mengganggu.
Oke, rencana Stasiun Manggarai Pak katanya menjadi apa sebutannya Pak? Stasiun transit terbesar?
Kami mendukung apa saja yang diputus oleh pemerintah, ya. Kami siap mau di Manggarai bisa, mau di Gambir bisa, tetapi memang angkutan untuk di DKI ini harus dibenahi bersama-sama. Oh, Termasuk.